Ya, jelari ah. Utang aja mau, bayar ogah. Ke mana juga gua udak lo.
Minggir, minggir. Ayo, woi, sampai mati gua kejar. Hah? Utang lu mana ya?
Ah, yang bener lu. Ah, kalau Mbak Ella, Nih Mbak Ella sampean. Yuk, jamumu makin hari makin nggak enak aja lu.
Yang gula semua ya? Wah, lu lancang. Sorry, sorry, sorry. Sak lo, mulut lo aja yang kagak enak, Mak. Enak kan, Bu ya? Suaranya Ipan, suara Ipan.
Deprok di situ. Tumben.
Tuh warga pada brengsek semua kali.
Giliran bayar aja ogah. Pan, Pan. Lu marah-marahnya kenapa sama
Gue. Yang ada lu doang di mari. Siapa
Kalau bukan sama lu. Berani sama gua lu. Enak aja lu. Berani sama gua lu. Rasain lu. Ah, mendingan gua cabut. Mendingan gua.
Ya, dia lari.
Ah, ngutang aja mau, bayar lu.
Ke mana juga gua udak lo.
Kita kagak tahu kali.
Gerobak gua sakti.
Sampai mati gua kejar.
Yang cara tambang sembarangan siapa sih?
Makin hari makin keterlaluan.
Masa gua seorang emak dikejar-kejar mulu?
Pantes aja orang kebanyakan utang begitu.
Mak itu juga dikejar-kejar sama Ipan.
Ella juga sama.
Ella juga punya utang.
Ngutang gara-gara dia kebanyakan.
nah lo kan yang utang
Eh, yang ngehabek sayuran tuh siapa?
Eh, kan gua udah bilang, lu kan udah kasih uang belanja.
Nah, lu dong yang bener mikirnya.
Beli cuma cabai busuk doang tuh ngutang bisanya.
Suka ya kalau berantem sama gua.
Gak suka lah.
Lu mau fitnah.
eh itu tuh ipan ipan
Kita ngumpet dulu.
kita mesti ngambek
aku punya ide aku punya ide
kita ngobet dulu
kita tarik bareng bareng
Satu, dua.
Waduh, waduh, waduh, waduh.
Eh, apa-apaan nih?
Apa sih?
Soalnya aku mau ganti profesi, dagang sayur diutangin mulu.
Yang ada untung kagak, malah buntung.
Lu orang mau nggak jualan vacuum oil?
Ada hadiahnya loh.
Emang berapa hadiahnya?
50 juta.
Perhatian, perhatian ya.
Semuanya buat warga Gang Dangdut.
Sekarang Ipan dagang parfum.
Nah, parfum ini harganya cuma 50.000.
Itu bisa dapat 50 juta rupiah.
Karena di dalam parfum ini ada kupronnya.
Lu kalau ngomong yang bener dong.
Ngomong aja kagak bener.
Baprak-baprak, ibruk-ibruk.
Pakai 50 juta lagi.
Nih, jangan-jangan lu cuma ngibulin orang sini.
Mak, pokoknya tenang aja.
Bang Ipan kagak bakalan ngibul sekarang, ya.
Ini semua ada hadiahnya.
potong dulu ya bekpang ya
gak gak tau

Gue mendapatkan hadiah 50 juta.
Pasti di sini nih.
kalau pihak bisa memproduk
Thank you.
iya lihat dulu
Ini gue lagi cari. Gino, Gino ngapain? Enggak. Apa sih?
Kagak.
Bukan, bukan.
iya lihat lihat justru aja sih
Kagak kena.
jalur doang jantung
Nih hari Ipan mau ngumumin hasil undian parfumnya.
Senilai 50 juta rupiah. Bikin malu-maluin ya.
Ayo dong, nggak kelihatan. Ya, sekarang dicek kuponnya masing-masing ya.
Lu mah. Udah Pan, umumin situ lo.
Nih, sama apa enggak aman yang Kayak dalang.
Dalam amplop nih.
Bang Ipan buruan apa? GPR banget sih, kagak pakai lama. Ah.
Nah, ini dia. Tolong disamain.
Aduh, mudah-mudahan Ella yang menang.
Lah nggak mau kerja lagi jadi pembantunya.
Dengan nomor undian.
Wah, aduh, saudara-saudara ini mah.
Juleha ini yang menang ini.
Lu dapet tak? Ada limanya, Mak.
Ya, bukan milik.
Bang Ipan, kok kosong semua, nggak ada nih.
Kok bisa nggak ada pemenang?
Ya? Nah, ini pasti ada yang nggak dateng nih.
Lah, itu sih lagi ngapain ya?
Ngapain lo, ah? Pelagak-pelagak di mana?
Pingsan apa tidur sih?